Antisipasi penyebaran virus corona atau COVID-19.
Rumah Sakit Umum Kota Tangerang Selatan.
Memberlakukan pembatasan untuk pembesuk pasien.
Satu persatu pengunjung maupun pasien.
Juga wajib menjalani pemeriksaan suhu tubuh.
Oleh petugas menggunakan termogan.
Pembatasan ini dilakukan untuk mengurangi aktivitas di ruang perawatan.
Dengan adanya peraturan tersebut,
Pembesuk pasien terpaksa bergantian untuk menjenguk keluarganya.
Ya kalau menurut saya dengan sesuai peraturan ya.
Karena gimana ya, kalau kita nggak ikutin peraturan, ya.
Susah juga kan, namanya kita mah rakyat kecil.
Hal lebih ekstrem diterapkan di Rumah Sakit Umum Daerah.
R. Sudarso, Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Rumah sakit ini untuk sementara.
Meniadakan jam kunjungan pasien.
Sampai batas waktu yang tidak bisa ditentukan.
Berdasarkan kebijakan rumah sakit,
Pasien yang sedang rawat inap.
Hanya boleh ditunggu oleh dua orang dalam keadaan sehat.
Sementara pasien rawat jalan memasuki gedung rawat jalan.
Hanya boleh diantar oleh satu orang untuk mengurangi kepadatan.
Pada pelayanan pastinya enggak.
Karena ini justru upaya atau bagian dari upaya kami.
Untuk memutus rantai penularan supaya tidak, artinya.
Kota Pasuruan tidak terjangkit virus ini atau bebas dari penyakit COVID-19.

Selain rumah sakit.
Pemberlakuan larangan kunjungan atau jam besuk.
Juga diterapkan di area Lapas Purwakarta.
Hingga 31 Maret 2021.
Pengunjung tidak diperkenankan berkunjung ke dalam area lapas.
Namun, pihak lapas memberikan solusi dengan menyediakan.
Sebanyak 4 unit perangkat komunikasi.
Yang disimpan di ruang khusus.
Dan dapat diakses warga binaan.
Untuk melakukan panggilan video dengan sanak saudaranya.
Meski melakukan larangan kunjungan dan jam besuk,
Pihak lapas tetap membolehkan pengiriman makanan.
Untuk warga binaan.
Meski harus melewati prosedur pemeriksaan yang ketat.